Punten akang-akang, numpang tanya, rumahnya Mbah Gledek di sebelah mana ya?
Siapa Bang Gledek?
Di sini mah gak ada yang namanya Abah Gledek, Kang.
Mbah Gledek yang jago menyembuhkan penyakit, Kang.
Ciri cirinya rambutnya gondrong, bajunya hitam hitam.
Sok pada pesan apa lagi?
Kamu kan kemarin yang mecahin gayung saya.
Waktu berantem di taman bermain.
Udah mau cat.
Gak usah mikirin gayung.
Sekarang mah makan dulu aja, sok.
Tapi gayung saya banyak yang pecah, Kang Idan.
Dipakai alat senjata buat berantem.
Saya ganti semuanya.
Beneran, Kang Idan?
Apa perlu saya pecahin sisanya?
Terus saya bayar.
Iya.
Bos.
Hebat.
Mampir, eh. Sok.
Enggak, makasih Dan.
Kita nggak bisa mempercayai Dokter Clara sepenuhnya.
Walaupun bagaimana, Dokter Clara terikat dalam organisasi.
Jika anggotanya terlibat, Dokter Clara akan melindunginya.
Ini teh konflik kepentingan.
Sekarang kalian ke warung Tin.
Di sana ada kegiatan money politik.
Saya mensinyalir ada aktor-aktor politik tengah bermain di Ciraos.
Lakukan 08 di warung Tin.
09 kumpulkan bukti sebanyak-banyaknya.
Tapi ingat, kedatangan kalian tidak boleh mencurigakan.
01 Komandan. Assalamualaikum.
Saya belum sarapan.
Nah, itu dia.
Langganan koran harus di stop.
Kalau tidak, hanya dua kemungkinannya.
Kamu jadi gila karena politik.
Atau saya jadi gila melihat kamu.
Jaga kantor baik-baik.
Saya mau ke musola.
Siap, Pak Ustadz RW.

Kok diperiksa semua?
Apa kamu tetang?
Pulang yuk, kenyang.
Lagi di taman bermain.
Sabar dulu atuh, tenang aja.
Pesan apa lagi, Bos Idan?
Sabar aja, siapa tahu nanti ada pedagang lewat.
Kan dok, akan ada anak yang selalu seperti itu, Bu.
Jennifer itu tidak pelit untuk memberikan contekan.
Debbie tidak pelit untuk memberikan makanan.
Nah, dan itu membuat Veronica nyaman berada di zona itu.
tidak ada anak anaknya
tidak ada anak anaknya
Punten akang-akang, numpang tanya, rumahnya Mbah Gledek di sebelah mana ya?
Di sini mah gak ada yang namanya Abah Gledek, Kang.
Mbah Gledek yang jago menyembuhkan penyakit, Kang.
Ciri-cirinya rambutnya gondrong.
Kalau jalan tegak, suka mainin jurus silat begitu.
Ciri-cirinya seperti si Inin.
Bapak teh sakit apa?
Kaki saya sudah 20 tahun tidak bisa dilurusin.
Hansip Adun.
Anterin kasihan.
20.
Aduh, bisa diurusin kakinya.
Itu tadi siapa?
Gak tahu, Mas Suha.